Indonesia Economic Forum atau IEF 2018 digelar di Hotel Shangri-La, Jakarta sejak Rabu pagi hingga malam nanti.
Acara IEF merupakan gelaran tahunan yang digelar untuk mempertemukan para pembuat kebijakan.
Pebisnis, intelektual, dan juga entrepreneur untuk membahas mengenai kebijakan ekonomi yang akan mempengaruhi kondisi domestik.
Salah satu pembicara yang sudah hadir adalah mantan Menteri Perdagangan Gita Wirjawan.
Prabowo berbicara tantangan ekonomi pada 5 tahun ke depan di hadapan para pelaku bisnis.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Desi Aritonang yang memantau langsung jalannya.
Konferensi Tahunan Indonesia Economic Forum atau IEF 2018.
Selamat sore, Desi. Agenda apa saja yang tengah berlangsung di forum ini pada sore ini?
Serta siapa saja tokoh yang sudah tampak hadir dan memberikan keynote speech di hadapan para tamu yang datang.
Ya, selamat sore Aldi.
Indonesia Economic Forum pada sesi kedua ini baru saja tadi dimasuki oleh Kepala BKPM Thomas Lembong.
Yang harus datang terlambat karena harus berangkat dari Bogor seusai ratas bersama Presiden Joko Widodo.
Disusul nanti akan ada pembicara selanjutnya dari calon wakil presiden nomor urut 2 yaitu Sandiaga Uno.
Dan nantinya juga acara ini akan ditutup oleh Menko Maritim yaitu Luhut Panjaitan. Namun sejak pagi tadi